Untuk mengetahui informasi terkini dari banjir bandang di Lombok Barat, ada Lalu Rahmat Juniadi di Lombok Barat bergabung melalui telepon.
Lalu selamat sore, berapa total korban jiwa yang sudah dicatat oleh tim pencarian?
Ya, selamat sore Putri. Dapat saya informasikan bahwa untuk data dari BPBD NTB pada penanggulangan bencana alam pada hari ini.
Memang terjadi bencana di beberapa tempat, salah satunya yang ada di Lombok Barat.
Di Lombok Barat ini ada 3 kecamatan yang terdampak pada banjir dan tanah longsor serta banjir bandang kemarin.
Yaitu ada di Kecamatan Gunung Sari, Kecamatan Batu Layar, dan Kecamatan Sekotong.
Terdampak ada sekitar 5.399 orang.
Di antaranya terdapat di Kecamatan Gunung Sari itu ada 2.849 KK.
Di Kecamatan Batu Layar itu ada 1.250 KK.
Dan di Kecamatan Sekotong itu ada 1.222 KK.
Yang dilaporkan meninggal dunia hingga saat ini ada 5 orang.
Ada 8 orang mengalami luka-luka.
Rumah yang diakibatkan oleh bencana tersebut ada 448 unit.
Satu tempat ibadah dan dua jembatan yang masih dalam kondisi rusak dan hingga saat ini masih dibatasi untuk melewati jalur tersebut.
Karena jembatan tersebut dikhawatirkan akan terjadi ambrol.
Lalu di mana saja atau ada berapa titik pengungsian sekarang?
Untuk warga? Untuk titik pengungsian di Lombok Barat, terutama di Kecamatan Gunung Sari itu ada sekitar 5 titik, kurang lebih 5 titik tempat pengungsian di sana.
Sudah didirikan tenda-tenda darurat, juga dapur-dapur umum oleh petugas dari kepolisian, dari TNI, dan masyarakat sekitar.
Yang memberikan bantuan makanan siap saji.
Nah, di tempat itu juga ada diberikan fasilitas kesehatan untuk masyarakat yang mungkin kemarin sempat mengalami sakit demam.
Gatal-gatal akibat luapan air yang mengakibatkan banjir tersebut.
Sementara itu, tidak semua warga juga tinggal di tenda-tenda darurat yang dibangun oleh pemerintah ataupun mandiri.
Mengamankan diri di masjid termasuk di tempat-tempat keluarga mereka.
Dan pantauan kami hingga saat ini di beberapa lokasi yang terparah kemarin yang air bisa mencapai ketinggian 2 meter.
Sekarang airnya sudah surut.
Jadi warga sekarang sudah mulai membersihkan rumah-rumah mereka dan ada beberapa genangan-genangan yang.
Menuju ke kawasan wisata Senggigi yang masih terlihat yang kami pantau.
Lalu di gambar yang saat ini ditayangkan ada material longsor yang masih menutupi jalan.
Kemudian ada pohon-pohon besar yang tumbang.
Apakah semuanya saat ini sudah dibereskan?
Bagaimana juga dengan infrastruktur yang rusak lalu?
Gambar yang kami.
Yang sedang tayang tersebut adalah kondisi pada saat banjir bandang terjadi di Kecamatan Batu Layar, Kabupaten Lombok Barat.
Di sana ada di bawah bukit.
Kondisinya saat ini sejak pagi sudah diterjunkan puluhan personil gabungan dari Basarnas, dari TNI, Polri, serta warga.
Serta menggunakan alat-alat berat untuk mengangkat dan mencari satu orang warga yang hingga kini masih dinyatakan hilang.
Alat-alat berat tersebut digunakan untuk bisa mengangkat bongkahan-bongkahan kayu dan material lainnya seperti lumpur yang menutupi jembatan di perkampungan tersebut.
Baik, baik. Lalu Rahmat, terima kasih.
Sudah memberikan informasi dari Lombok, Nusa Tenggara Barat. Terima kasih.